Pemirsa, ada lagi ide kuliner unik dari Kota Kembang, Bandung.
Sabun yang biasanya digunakan untuk mandi menjadi inspirasi untuk menu makanan.
Tak hanya berbentuk seperti sabun dan disajikan di kotak sabun.
Menu ini juga terdapat busa seperti pada sabun.
Ada sabun, tapi mana anduknya?
Eits, jangan salah, saya bukan mau mandi loh.
Tapi saya akan menikmati sajian unik ini.
Seperti apa prosesnya? Yuk kita lihat.
Menu unik berbentuk sabun ini berada di salah satu tempat makan.
Di Jalan Pasir Kaliki, Bandung, Jawa Barat.
Menu ini bernama peanut butter soup.
Untuk membuat foam atau busa seperti sabun,
Digunakan jus apel dan pengemulsi makanan.
Soy lecithin yang dikocok hingga mengeluarkan busa.
Busa dituangkan di kotak sabun dengan parfait di atasnya.
Pencuci mulut asal Perancis ini terdiri dari selai kacang,
Krim, gula.
Dan juga air.
Menu ini tampak seperti sabun sungguhan.
Namun aman untuk dimakan.
Menurut saya unik banget ya.
Soalnya ada busa-busa gitu, jadi kayak sabun beneran.
Rasanya juga oke sih.
Kayak ada kacang-kacangnya gitu.
Ide unik ini datang dari sang pemilik kedai yang terinspirasi.
Untuk menciptakan kuliner yang baru.
Tujuannya sih supaya kelihatan lebih unik.
Untuk customer, dan customer juga.
Penasaran untuk mencoba makanan kita.
Rasanya ini tak kalah dengan tampilannya.
Kalau dari foamnya karena berbahan dasar apel,
Rasanya pun sedikit asam.
Kalau parfait-nya ini lebih kayak mirip es krim.
Tapi teksturnya lebih padat.
Anda harus menyiapkan Rp45.000.
Untuk menikmati seporsi peanut butter soup ini.
Dian Permatasari, Bandung.